Dan memang kalau kita hanya melihat gambar dan juga narasi seperti itu tidak lengkap ya.
Kalau kita tidak mendengar langsung bagaimana penuturan dari salah satu masyarakat.
Salah satu warga Indonesia yang juga menjalankan ibadah Ramadan di sana.
Kita langsung saja terhubung bersama Aning.
Hingga Ramadan ke-22 ini, Aning, bagaimana sukacitanya berpuasa di Paris?
Ya, jadi umat Muslim di Perancis sekarang berpuasa selama 18 jam.
Kita biasanya mulai berpuasa dari jam 4.30 pagi sampai jam
Sukacitanya di sini ya suasana Ramadannya masih tetap kalah lah sama Indonesia.
Oke, Aning menggunakan atribut hijab begitu sebagai umat muslim.
Kemudian kita tahu sejumlah teror juga memang sempat terjadi di Paris.
Apakah hal tersebut menjadi Islamofobia katakanlah di Paris?
Mempengaruhi persepsi masyarakat setempat terhadap imigran khususnya Muslim begitu?
Iya, bagi saya setiap muslim itu adalah generasi perubahan.
Agen yang bisa menyampaikan dakwah.
Jadi kalau kita punya akhlak yang baik, jadi tidak masalah.
Memang ada orang-orang yang rasis.
Tapi tidak masalah bagi saya karena ya memang seperti itulah hidup di Perancis.
Bukan di negara sendiri.
Jadi memang seperti itu.
Tapi sejauh ini tidak apa-apa.
Tidak ada Ya. Masalah.
Ya, Aning sebagai wanita berhijab di Paris tadi Anda sudah menyatakan bahwa
Ada mungkin sejumlah perilaku rasis seperti itu ya.
Lantas dengan ketika menunjukkan perilaku yang baik seperti itu.
Mungkin juga ciri khas masyarakat Indonesia yang ramah tamah.
Apakah memang persepsi tersebut mungkin di tetangga-tetangga Anda mulai sedikit berubah?
Apalagi kita melihat bagaimana juga ada kan rasa terima kasih dari masyarakat Perancis misalnya.
Mendirikan masjid sebagai salah satu bentuk begitu ya dari dukungan begitu kepada masyarakat Muslim Prancis.
Dari dulu yang sudah dibangun gitu di Paris, salah satu masjid terbesar.
Bagaimana sih sejauh ini Anda hidup di sana?
Jadi di sini itu rata-rata orangnya macam-macam dari berbagai negara, seperti dari Maroko, Algeria, Tunisia.
Banyak muslim-muslim di sini.
Sehingga di sini pun terasa senang karena banyak teman-teman.
Untuk tetangga ataupun teman-teman yang non-muslim, mereka juga sangat apresiasi kepada masyarakat Indonesia.
Karena mereka mengira bahwa.
orang yang berhijab atau beragama Islam itu mereka sangat tertutup.
Tetapi karena dengan perilaku kita yang khususnya orang Indonesia yang khususnya suka senyum dan suka berbagi.
Maka mereka bilang, wah ternyata Muslim ini memang berbeda dan tidak semua Muslim itu tertutup.
Oke, Mbak Aning tadi berbicara soal berbagi begitu.

Komunitas Muslim dari berbagai negara termasuk juga di Indonesia ini suka mengadakan acara buka bersama.
Atau mungkin berbagi kepada sesama atau acara lain?
Iya, kalau untuk skala kecil saya biasa mengundang teman-teman untuk makan di sini ya sebagai dakwah saya.
Dan untuk memperkenalkan budaya Indonesia.
Kami di sini juga punya Asosiasi Perhimpunan Pelajar Indonesia.
Jadi itu sangat mempresentasikan.
Bagaimana indahnya Indonesia dan bagaimana budaya Indonesia.
Baik, berarti Anda juga melakukan begitu ya, berbagi takjil mungkin ya bersama masyarakat di sana ya.
Lantas kalaupun memang budaya.
Masjid juga.
Masjid di sini itu sangat berbeda dengan di Indonesia karena masjid di sini itu seperti di daerah saya itu hanya bangunan rumah dan itu juga warisan dari, bukan warisan, itu istilahnya pinjaman.
Dari pemerintah sini untuk dijadikan masjid.
Jadi bentuknya tidak ada kubah, tidak ada macam-macam, hanya bentuk rumah biasa.
Tetapi yang penting kami bisa beribadah di sana dan itu sangat sangat.
Aning, selain mungkin dari masyarakat Indonesia yang ada di Paris itu, Anda tahu detailnya nggak ya berapa banyak begitu? Dan selain melakukan buka puasa bersama,
Apakah juga mungkin ada lokasi favorit ataupun kafe favorit begitu umat muslim berbuka puasa di Paris?
Mengingat juga kan di sana cukup banyak juga mungkin umat muslim gitu ya, walaupun masih minoritas tapi salah satu negara dengan komunitas muslim terbesar. Ada nggak tuh?
Tapi kalau orang Indonesia lebih suka masak sendiri.
Punya selera sendiri juga, kalau tidak ada sambal tidak mantap.
Jadi kita biasanya memasak.
Dan itu biasa budaya kita.
biasa budaya kita
Kalau nggak ada sambal nggak mantap.
Itu saya setuju banget.
Ini artinya rindu ya sama keluarga di Indonesia.
Nanti rencana Lebaran akan pulang mudik atau gimana?
Kalau tahun ini belum, saya stay di sini dulu.
Baru insya Allah tahun depan.
Baik, sudah ada rencana mau ngapain Lebaran kali ini?
Apakah Anda dan juga mungkin komunitas umat Muslim dari Indonesia di sana punya rencana tertentu pada saat Idul Fitri?
Rencana kita insya Allah mau takbiran.
Ya, takbiran kecil-kecilan karena bisa mengganggu tetangga.
Jadi ya takbiran saja sama masak-masak.
Karena keluarga di sini itu seperti keluarga sendiri.
Teman-teman saya itu seperti keluarga.
Oke, Mbak Aning, terima kasih banyak sudah ngobrol-ngobrol bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Ya, kirimkan salam kami juga untuk masyarakat Muslim Indonesia yang ada di Selamat
selamat berpuasa di sana